Demam Piala AFF sedang melanda Indonesia.
Tidak hanya manusia, binatang pun turut dilibatkan dalam euforia.
Final leg kedua AFF Indonesia lawan Thailand di Stadion Rajamangala Thailand Sabtu malam.
Seekor burung kakak tua di Taman Safari Batang, Jawa Tengah meramalkan Indonesia akan menang dalam final.
Burung kakak tua di Taman Safari Dolphin Center Batang, Jawa Tengah.
Meramalkan Indonesia sebagai pemenangnya di ajang AFF Sabtu malam.
Burung kakak tua jenis malukan ini meramal dengan memilih salah satu bel.
Yang di dalamnya terdapat bendera salah satu negara.
Awalnya sang kiper memperlihatkan dua bendera pada burung kakak tua.
Yaitu bendera Thailand dan Indonesia.
Uniknya saat diperlihatkan bendera Indonesia,
Burung yang diberi nama Okto ini tampak memberi salam hormat pada bendera merah putih tersebut.
Setelah itu, oleh petugas kedua bendera dimasukkan ke dalam amplop dan mangkok.
Mangkok langsung diputar dengan acak di depan burung kakak tua.
Rasanya sulit untuk menandai karena mangkok diputar-putar dengan acak dan cepat.
Setelah berhenti, akhirnya Okto memilih mangkok yang justru berada lebih jauh dari tempat Okto berdiri.
Hasilnya, setelah dibuka, berisi bendera Indonesia.
Ramalan dan aksi Okto ini merupakan bentuk dukungan atas timnas Indonesia.
Agar menjadi juara final pada Piala AFF 2016 Sabtu malam.
Aksi Okto ini tentunya membuat pengunjung terkesima.
Insya Allah Indonesia pasti bisa menang.
Terus harapannya Bapak bisa prediksi nggak kira-kira skornya berapa-berapa, Pak?
Kira-kira 1-0 untuk Indonesia.
Ini suatu bentuk dukungan dari kami untuk mendukung tim Indonesia final nanti malam.
Melawan Thailand bahwa Indonesia pasti bisa menang.
Karena burung satu ini merupakan salah satu burung asli Indonesia.
Asli Indonesia bagian timur, yaitu jenis burung kakatua Malukan.
Jadi ini sebuah motivasi buat Indonesia tentunya.
Agar Indonesia lebih bisa berjaya di kancah sepak bola internasional.
Aksi kakak tua ini bukan pertama kali dilakukan.
Pada leg pertama, Okto juga benar meramal kalau Indonesia akan memenangkan pertandingan.
Robi Bernardi, Batang.